Semua dendamku akan terbayar hari ini.
Nimas, bagaimana kalau kita berpencar saja untuk mencari adik kamu?
Kalau begitu, kamu akan mencari ke sana dan aku ke sana.
Lebih baik aku mati.
Daripada harus melepaskan tubuh Raden dari pundakku.
Sebaiknya bawa Raden pergi dari sini.
Tidak, tidak, tidak, tidak.
Aku tidak mau.
Jangan ngeyel atuh, cepat bawa pergi.
Baiklah kalau begitu.
Cokrawati Nyi Iroh.
Jangan coba-coba melawan Nyi Iroh.
Ayo atuh, kita pergi dari sini ya.
Nimas, silakan dimakan.
Terima kasih, Abiyasa.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Cari mereka sampai dapat.
Bawa mereka ke hadapanku.
Mereka belum jauh.
Aduh.
Sedang menuju ke sini.
Tempat ini yang belum kita periksa.
Bagus, Nyi Iroh.
Kau memang bisa diandalkan.
Sebaiknya.
Kita tinggalkan tempat ini.
Tidak ada siapa-siapa di sini.
Tadi aku melihat ada prajurit.
Sini Abiyasa.
Di sana ada prajurit.
Mari kita tanya mereka.
Kita cari ke arah sana. Ya, Ger.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Kami dan Prabu Surawisesa.
Sedang memburu Raden Kian Santang.
Yang kabur dari hukuman mati.
Jadi Kian Santang benar-benar masih hidup.
Kurang ajar. Apakah ini artinya ramalan itu benar-benar akan terjadi?
Kian Santang akan membunuhku.
Apa yang kalian lakukan? Kenapa kalian memburu adikku Rai Kian Santang?
Ampun nih Mas, kami hanya menjalankan perintah dari Gusti Prabu.
Kalian benar-benar keterlaluan.
Tunggu nih, Mas.
Mereka tidak bersalah, tapi hanya menjalankan tugas.
Baiklah, kalau begitu cepatlah pergi dari sini.
Terima kasih, Abiasa. Maafkan aku.
Tadi aku termakan amarah karena sangat mencemaskan Rai Kian Santang.
Jika kamu mencemaskan adikmu, mari kita bergegas untuk mencarinya.
Kamu benar, Abiyasa. Kita harus segera mencari Rai Kian Santang.
Ini kesempatan yang tak boleh dilewatkan.
Surawisesa dan Kian Santang sama-sama sedang berada di luar pengawasan.
Jika aku berhasil menemukan Kian Santang lebih dulu.
Begitupun dengan Surawisesa, semua dendamku akan terbayar hari ini.
Nimas, bagaimana kalau kita berpencar saja untuk mencari adik kamu?
Kalau begitu, kamu akan mencari ke sana.
Dan aku ke sana.
Nyi Iroh, kita harus segera menolong Raden.
Ya baik, Gendeng.
Bocah, tolong Nyi Iroh ya, ambilkan air ke sungai.
Ya. Iya, cepet.
Lihatlah Kian Santang.
Cepat atau lambat, aku pasti akan menemukanmu.
Kebetulan yang tidak terduga.